Selanjutnya kami ajak Anda untuk terhubung kembali dengan Eka Rima.
Korespondensi CNN Indonesia yang juga ada di Surabaya.
Rima, tadi sempat Pak Frans mengatakan bahwa hingga
Oh, saya sekali kami terputus dengan Eka Rima.
Namun begitu kami sampaikan pula bahwa gambar yang Anda lihat di layar televisi ini adalah.
Proses pemadaman akibat ledakan yang terjadi di salah satu gereja yang ada di Surabaya, Jawa Timur.
Di mana ledakan ini sempat membuat kerusakan pada gereja itu sendiri.
Dan juga menyebabkan ada sejumlah orang yang tewas akibat kejadian ini.
Kembali kami ajak Anda untuk terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Surabaya.
Rima, bisa Anda jelaskan tadi Pak Frans mengatakan bahwa
Untuk seluruh gereja di Surabaya, Jawa Timur ditutup untuk hari ini.
Lalu apakah memang benar-benar tertutup?
Mengingat ibadah sendiri masih terus berlangsung hingga sore hari.
Ya Yuda, informasi yang saya dapatkan dan dari hasil pernyataan dari
Humas Polda Jawa Timur Frans Barung Mangera tadi menyatakan memang.
Untuk saat ini seluruh gereja di Kota Surabaya terpaksa diamankan.
Dan jemaat diminta untuk kembali ke rumah mereka masing-masing.
Demi keamanan masyarakat atau juga jemaat yang beribadah di gereja-gereja tersebut.
Meski sebenarnya proses ibadah atau misa pada hari ini.
Masih belum selesai, namun memang diharapkan seluruh jemaat tidak berada di gereja tersebut.
Untuk mereka demi keamanan masyarakat masing-masing sendiri.
Sehingga pihak kepolisian terpaksa menutup atau menghentikan proses misa yang berada di gereja-gereja.
Terutama di sejumlah gereja yang tadi diduga dilakukan aksi teror.
Juga dilakukan pengamanan oleh pihak keamanan dan dilakukan penyisiran.
Dan pihak Polda Jawa Timur berjanji akan mengupdate informasi setiap 30 menit sekali.
Penyelidikan atau juga proses pemeriksaan dan investigasi itu tidak bisa diselesaikan dalam waktu sebentar.
Mereka butuh konfirmasi yang benar, mereka butuh informasi yang tepat.
Agar ketika sampai di masyarakat tidak memberikan informasi yang tidak benar.
Sehingga awak media pun diminta untuk sabar menanti update informasi yang diberikan oleh pihak Polda Jawa Timur.
Dan dipastikan bukan 4 gereja yang terjadi aksi bom pada hari ini.
Ada tiga gereja, yakni Gereja Katolik Santa Maria Tak Bercela, Jalan Ngagel Madya.
Dan Gereja Kristen Indonesia Diponegoro, Gereja Pentakosta Pusat Surabaya Arjuno.
Nah, diharapkan tidak ada informasi-informasi yang tidak benar tersebar.
Karena memang ada informasi yang menyatakan ada 4, 5, bahkan 6 gereja yang terjadi aksi bom di sana.
Maka masyarakat harus mengkonfirmasi hal itu.
Dan saya baru saja mendapat informasi sekitar pukul 10 nanti Kapolri Tito Karnavian akan terbang ke Surabaya.
Dan dipastikan mungkin sekitar pukul 11.30 siang.
Nanti akan tiba di kota Surabaya.
Baru saja Gubernur Jawa Timur Soekarwo juga hadir.
Menyaksikan langsung bagaimana kondisi TKP di Gereja Santa Maria Tak Bercela ini.
Dan dipastikan juga bahwa di Arjuno ada satu korban meninggal dunia.
Yakni perempuan, kemudian dua dibawa ke rumah sakit, dan tiga masih belum berhasil diidentifikasi.
Masih dilakukan proses pemeriksaan dan identifikasi lanjutan.
Karena proses identifikasi ini tidak bisa dilakukan dalam waktu cepat.
Mengingat kondisi korban memang tidak bisa diidentifikasi dengan cepat dan dengan segera.
Maka masyarakat diminta untuk tetap sabar menanti informasi yang diberikan oleh pihak kepolisian.
Begitupun juga dengan awak media.
Nah, kalau untuk yang di Ngagel ini sendiri, tadi saya sempat menyatakan ada 13 korban yang dibawa ke rumah sakit.
Maka saya mengkonfirmasi Yuda, ada 11 korban yang dibawa ke rumah sakit.
Dan sebagian besar mereka dibawa ke Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Kemudian untuk 3 korban meninggal langsung dibawa ke Rumah Sakit Bayangkara.
Untuk dilakukan proses.

Dan hingga saat ini kami masih mencoba mengupdate informasi-informasi lanjutan.
Karena memang baru saja di beberapa gereja lainnya juga kondisinya masih dinyatakan darurat.
Karena masyarakat tidak boleh mendekat dan tim Inafis juga melakukan identifikasi.
Disebar di gereja tersebut. Ada Inafis dari Polda Jawa Timur dan juga Polrestabes Kota Surabaya yang disebar.
Dan pada saat ini juga saya melihat tim Inafis juga sedang melakukan proses identifikasi di bagian luar gereja.
Dan kondisinya masih diamankan oleh pihak keamanan.
Maka diharapkan proses identifikasi ini bisa selesai dalam waktu yang tidak lama.
Sehingga informasi bisa segera disampaikan ke masyarakat.
Dan masyarakat bisa mendapatkan update informasi lanjutan dari pihak kepolisian Polda Jawa Timur.
Berarti informasi simpang siur terkait dengan jumlah titik ledakan yang terjadi di Surabaya.
Ada 4 bahkan 6, ternyata itu salah. Berarti ada 3 ya, bisa dipastikan 3 titik ataupun 3 gereja.
Yang menjadi korban dari ledakan bom bunuh diri yang terjadi pagi tadi ya, Rima ya.
Selain itu, bagaimana pula dengan suasana dan juga proses sterilisasi di tempat Anda berada saat ini?
Apakah sudah selesai dilakukan?
Baik Iqbal, di tempat saya berada pastinya proses sterilisasi belum selesai dilakukan.
Dan ini akan butuh waktu lama sekali untuk melakukan sterilisasi ini.
Karena memang proses identifikasi masih dilakukan, pemeriksaan dan juga penyisiran di sejumlah titik juga masih dilakukan.
Dan harapannya memang ini bisa segera selesai dilakukan.
Dan pihak kepolisian masih terpusat di sini saja sebenarnya.
Sebagian besar mereka karena memang situasinya di sini adalah kejadian pertama.
Atau tempat kejadian perkara yang pertama terjadi sekitar pukul 7.30.
Dan diselingi kemudian 30 menit kemudian sekitar pukul 8.00 di Gereja Arjuno.
Dan kemudian 15 menit kemudian di kawasan Diponegoro juga terjadi aksi bom.
Dan makanya proses identifikasi ini pastinya membutuhkan waktu yang lama.
Dari tadi saya masih melihat ambulans hilir mudik keluar masuk dari area tempat saya berada ini.
Artinya masih ada kemungkinan korban-korban lainnya yang berada di dalam.
Karena ini sudah ada beberapa ambulans lagi yang baru saja datang.
Ada 4 ambulans yang disiapkan di luar, bagian luar gereja.
Memang posisi gereja ini berada di perempatan Iqbal.
Sehingga ketika terjadi ledakan di bagian luar gereja,
Dikhawatirkan tidak hanya jemaat gereja saja.
Tetapi berjalan kaki atau siapa pun yang melintasi jalan ini dikhawatirkan juga bisa menjadi korban.
Ini yang belum selesai dilakukan proses identifikasi dan juga pemeriksaan oleh pihak kepolisian.
Rima, saya tidak bisa melihat Anda seperti apa di sana.
Lokasinya bisa Anda jelaskan seperti apa suasana di sana saat ini?
Dan apakah banyak masyarakat yang ingin menyaksikan atau justru pihak kepolisian sendiri menghalau masyarakat yang ingin melihat lokasi kejadian?
Ya Iqbal, memang ini dibatasi 120 meter dari lokasi kejadian.
Dan baru saja datang 4 ambulans ini.
Ada pihak kesehatan yang mereka mengenakan pakaian khusus untuk melakukan pemeriksaan secara langsung.
Baru saja tiba di sini dan masyarakat masih berada di luar garis polisi.
Pastinya banyak sekali masyarakat yang penasaran, ingin tahu.
Dan wajah-wajah mereka pun ada yang menunjukkan wajah khawatir, takut, sedih, dan bingung.
Maka harapannya di sini bahwa masyarakat juga diminta untuk tenang.
Menunggu informasi yang diberikan oleh Kepolisian Polda Jawa Timur dan.
Mari kita berdoa supaya tidak ada lagi korban-korban lanjutan.
Dan tidak ada lagi penyerangan di gereja-gereja yang lainnya.
Penyerangan bom yang lainnya, dan berhenti di sini saja.
Supaya bisa dilakukan pemeriksaan dan kita cari untuk atau kita menunggu informasi.
Siapakah sebenarnya dalang dibalik terjadinya aksi bom di tiga gereja ini?
Untuk mendapatkan informasi tersebut pastinya pihak kepolisian membutuhkan waktu yang cukup panjang.
Untuk bisa menyelesaikan proses penyelidikan tersebut.
Masyarakat diharap untuk tenang dan menanti dengan sabar.
Di area ini memang di sekeliling area ini sudah diamankan radius 120 meter ke belakang, ke depan, ke samping kiri dan juga ke kanan.
Dan banyak memang masyarakat mereka yang berada di luar garis polisi yang mereka penasaran.
Ingin tahu, ingin menyaksikan karena informasi ini cepat sekali tersebar, Iqbal.
Melalui sosial media, kemudian melalui grup-grup WhatsApp, dan melalui informasi-informasi lainnya.
Cepat sekali tersebar, maka masyarakat harus mengverifikasi, harus mendapatkan informasi yang benar.
Tidak begitu saja mempercayai informasi yang tersebar melalui sosial media.
Karena dikhawatirkan itu adalah informasi yang tidak benar atau informasi yang hoax.
Maka masyarakat harus mengkonfirmasi informasi tersebut, setidaknya sebaiknya menonton.
Atau melihat media-media yang dapat terverifikasi atau media-media yang benar-benar memberikan informasi secara faktual.
Sehingga tidak mendapatkan informasi yang tidak benar.
Nah, saya juga melihat di sini bahwa masyarakat yang berada atau yang tinggal di area sekitar rumah ini.
Ketika mereka ingin masuk ke dalam rumah, mereka tidak diizinkan untuk masuk.
Begitu juga dengan keluarga yang keluarga mereka beribadah di gereja Santa Maria Tak Bercela ini.
Yang mereka merasa bahwa salah satu keluarga mereka ada yang beribadah ke gereja ini.
Tapi belum pulang, maka mereka mencoba mengkonfirmasi ke sini, tapi masih belum diizinkan oleh pihak kepolisian. Iqbal.
Baik, Eka Rima, terima kasih atas informasinya.
Nanti kami akan kembali lagi terhubung dengan Anda untuk mengetahui update informasi terkini dari tempat Anda berada.
Dan perlu kami sampaikan kepada Anda bahwa CNN Indonesia menyerukan agar masyarakat tidak membagikan gambar.
Ataupun video kerusakan dan juga kengerian dari lokasi pemboman untuk tidak memperluas publikasi atas aksi terorisme yang baru saja berlangsung pagi tadi di Surabaya.